Informasi yang pertama, seorang petugas pemadam kebakaran dianiaya warga saat berupaya memadamkan kebakaran di Kramat 3, Kwitang, Jakarta Pusat, Rabu dini hari.
Dalam peristiwa kebakaran tersebut, seorang warga juga pingsan akibat banyak menghirup asap.
Garis polisi terlihat dipasang di lokasi kebakaran yang menghanguskan puluhan rumah warga di kawasan padat penduduk di Kramat 3 Kwitang, Jakarta Pusat.
Hingga Rabu siang, warga masih berusaha mengambil sisa-sisa kebakaran.
Saat peristiwa kebakaran terjadi, Ardiansyah, petugas pemadam kebakaran Jakarta Pusat, justru menjalani perawatan di mobil ambulans karena mengalami sesak nafas di bagian dada setelah ditendang warga.
Korban yang tengah berupaya memadamkan api mendadak ditendang warga saat kondisi air untuk memadamkan api sudah menipis.
Ya, kondisi air udah mulai menipis, warga udah mulai kacau, terus langsung nendang dada saya sampai saya.
Sender ke mobil, setelah itu udah sesak napas, udah saya langsung menyelamatkan diri.
Yang nendang sih satu orang, cuman ya udah agak mendingan.
Akibat kebakaran tersebut, seorang warga jatuh pingsan karena menghirup asap saat dirinya berjibaku memadamkan kobaran api yang membakar rumahnya.
Api yang berasal dari konsleting listrik tersebut baru dapat dipadamkan 2 jam kemudian dengan bantuan 27 unit mobil pemadam kebakaran.